Salam sejahtera bagi kita semua.
Kami hormati Wamen Perdagangan.
Yang telah diatur di dalam.
Hari ini ada 8 perusahaan.
Antara lain PT Inti Selulus.
PT Abdi Putra Sejati.
Juga akan dilihat secara langsung.
Merupakan bagian dari 17.000.
Yaitu barang dari dua perusahaan.
Dan itu merupakan komponen otomotif.
Saya juga meminta kepada seluruh.
Kepala Kantor Pelayanan Utama.
Mengeluarkan barang 17.000.
Sampai barang ini selesai.
Jadi walaupun itu hari Minggu.
Terima kasih Pak Menko.
Di Tanjung Priok ini ada.
Dengan adanya penumpukan tersebut.
Tentu saja dampak terhadap.
Bahan baku yang dibutuhkan.
Menjadi Permendag 8.
Menjadi hanya laporan surveyor.

Sehingga dia tidak menjadi bottleneck baru.
Sehingga tadi Pak Menko menyampaikan.
Diperhatikan masyarakat bea cukai.
Namun sebetulnya seluruh proses ini.
Kita bekerja sama dengan.
Yang ada di Pelabuhan Tanjung Priok ini.
Untuk barang-barang yang memang membutuhkan.
Dan kemudian dari Pelindo sendiri.
Masyarakat tahu bahwa ini adalah.
Jangan sampai hanya kemudian.
Memusatkan perhatian seolah-olah.
Ini tanggung jawab satu institusi.
Kami tadi Pak Menko dengan saya.
Dengan Pak Menteri Perdagangan.
Sehingga 17.000 lebih yang ada.
Dan 9.100 lebih.
Yang ada Tanjung Perak.
Nah, ini karena ke depan ada hari-hari libur.
Mulai hari ini kita nanti akan memonitor.
Dan Pak Dirjen Bea Cukai.
Untuk Permendag ini akan dibutuhkan.
Juga akan saya keluarkan sehingga juga.
Lengkap untuk bisa menjalankan.
Terima kasih Pak Menko, Ibu Menteri Keuangan.
Saya tidak mengulangi lagi apa yang disampaikan, hanya menambahkan sedikit.
Pemerintah sigap dan tentunya sesuai dengan.
Bersama dengan Pak Presiden, Pak Menko, dan Ibu Menkeu.
Kontainer yang sebanyak 17.000 dan juga.
Harus segera keluar dan pada saat itu juga.
Beliau memberikan arahan kepada kami untuk langsung.
Yang salah satunya kemudahan-kemudahan.
Pertimbangan teknis dihapus untuk beberapa.
Komunitas, beberapa produk, dan ini adalah.
Tentunya lintas KL, Pak Menko.
Hal-hal seperti ini tidak terjadi lagi di lapangan.
Supaya memberikan agak detail.
Jadi di dalam pelaksanaan.
Banyak kontainer yang tertahan sejak.

Akan mengacu sebagai berikut.
Tekstil dan produk tekstil.
Pertek dan yang lain-lain. Ini sekarang laporan survei.
Laporan survei dalam negeri.
Supaya nanti jangan sampai menimbulkan masalah.
Jadi untuk pelepasan tetap menggunakan.
Jadi ini masih akan ada beberapa hal.
Yang perlu untuk kita waspadai.
Ada keseimbangan antara menjaga.
Industri dalam negeri, namun juga pada saat
Yang sama memperlancar seluruh.
Yaitu barang-barang yang bukan.
Jadi Permendag hanya untuk barang-barang yang
Sudah kita keluarkan sehingga teman-teman.
Bea Cukai bisa mulai menjalankan.
Sudah ada kontainer yang bisa kita lepaskan.
Yang akan keluar hari ini dari Priok 3.
Laporan surveyor dari dalam negeri.
Ini yang akan keluar hari ini dari.
Nanti akan dilihat bersama.
Akan ada 17 kontainer.
Tadi malam sudah dikeluarkan Permendag.
Kita langsung bisa mengeluarkan.
Perkembangan dan tentu kalau ada hal-hal yang masih.
Nanti kita juga akan terus monitor dan atasi.